Apa saja peristiwa terkini yang menjadi sorotan Indonesia dan dunia?
Dengan fakta yang akurat, kami hadirkan rangkaian informasi terpercaya hanya untuk Anda.
Kami sampaikan laporan langsung di setiap perkembangan dengan berimbang.
Jangan lewatkan CNN Indonesia News Update mulai 23 Maret setiap hari jam 5 sore.